Ceritanya panjang, Pak.
Ma, Papa berangkat dulu.
Waktu nggak terasa ya, begitu cepat.
Dan sekarang kita sudah punya empat anak.
Mudah-mudahan kita bisa.
Sebahagia ini terus ya.
Sama hubungan kita berdua, ya kan?
Dan satu hal lagi, Papa sudah ngebuktiin.
Kalau kamu bahagia.
Nuh, kalau berangkat sekolah itu.
Sekarang tinggal papanya. Ya udah.
Kenapa bisa begini?
Permintaan menurun dan penekanan biaya produksi.
Membuat mutu produksi kita juga menurun, Pak.
Kita kalah bersaing.
Kita kalah bersaing.
Dengar, kita tidak boleh kalah bersaing.
Ngerti? Percuma ada kamu di sini.
Karyawan kita banyak yang keluar dan pindah ke perusahaan.

Karena efisien biaya dan jam kerja.
Kecepatan produksi tidak bisa menjawab kebutuhan pasar.
Saya tidak mau tahu.
Saya minta produksi kita tetap meningkat, titik.
Saya juga mau memberikan surat ini.
Kamu boleh keluar.
Permisi, Pak. Iya.
Aduh.
Sayang, ayo turun, Papa keberatan dong. Ayo sayang ya. Capek ya, Pak?
Yaudah kalau gitu sekarang kamu mandi, abis itu kita makan malam ya.
Ayo makan yang banyak dong, sayang.
Nasinya dimakan.
Lagi ada masalah di kantor.
Nggak tahu nih, hari ini badan aku rada nggak enak.
Mungkin Mama masuk angin.
Udah, Mama istirahat ya.
Biar Papa bikinin teh hangat buat Mama.
Besok Papa telepon Dokter Irawan ya.
Supaya dia segera memeriksa mama.
Kenapa bisa begini?
Kita kalah bersaing.
Kita tidak boleh kalah bersaing.
Percuma ada kamu di sini.
Saya tidak mau tahu.
Saya minta produksi kita tetap meningkat, titik.
Saya juga mau memberikan surat ini.